Nggak janji nih. Ah, kok kayak gini kepepet deh. Ah. Ya udah, naik ojek. Anterin ke Jalan Wijaya.
Cepetan, mana? Cepet.
Aduh, kesel deh ah.
Mami ngancam bunuh diri ke Daddy.
Supaya aku bisa tetap di sini.
Aku gak mau pergi.
Pergunakan uang ini dengan baik-baik ya.
Kamu bisa cari hotel untuk sementara.
Setelah itu kamu cari tempat kos-kosan yang bagus.
Mami akan berusaha membujuk Daddy ya, sayang ya.
Jangan khawatir.
Pokoknya kamu harus cari tempat kos-kosan yang bagus.
Kalau uang ini habis.
Telepon Mami ya, sayang.
Mami sudah kasih kamu uang.
Pergunakan uang itu baik-baik.
Tapi cari pekerjaan.
Supaya kalau uang ini habis,
Kamu masih punya uang.
Dan mulai malam hari ini,
Daddy melarang Mami memberikan kamu uang lagi.
Karena Daddy akan mengawasi Mami dan juga kamu.
Kamu pergi sekarang.
Daddy, saya mau pergi bersama Laura.
Saya nggak bisa biarin dia pergi begitu saja tanpa saya bisa membantunya.
Saya nggak akan pernah bisa tenang, Dad.
Eh, mah, mah, mah.
Saya juga nggak tega. Saya nggak tega ngelihat dia seperti ini.
Kalau enggak dia akan hancur karena kemewahan yang kita berikan. Dad.
Seperti itu. Dia tuh sendirian, tanpa siapa-siapa.
Dia harus cari kerja sendiri tanpa uang.
Dan ini sudah malam, Dad.
Daddy nggak takut Daddy apa-apain orang di luar?
Dia tuh perempuan, Dad. Perempuan.
Saya juga khawatir, saya juga takut.
Kalau Daddy takut, kenapa Daddy ngelakuin ini semuanya? Hah?
Dengerin saya dulu, dengerin saya.
Saya sudah suruh orang untuk mengawasi dia.
Begitu Laura keluar dari rumah ini, sudah diawasi.
Jadi nanti orang itu akan melaporkan apa pun yang dia lakukan.
Jadi kamu harus tenang ya sayang ya.
Percaya sama Daddy.
Mami kan bisa pura-pura bilang ke Daddy aku mau bunuh diri.
Atau gimana gitu.
Masa sekarang jadi gelandangan sih?
Mana taksi nggak ada lagi.
To the hand, okay?
Oh my gosh, hujan bentar lagi.
Nih, kalau mau hujan nggak janji nih.
Kok kayak gini kepepet deh ah.
Anterin ke Jalan Wijaya.
Cepetan, mana? Cepet. Beres, Neng.
ya ya neng
Neng.
Koper aku cepet.
Berat amat sih, Neng. Apaan sih ini isinya?
Ya baju yang paling fashionable dong.
Yaudah cepet.
Ke depan dikit, ke depan.
Nggak mau deket-deket tau.
Bau banget tau gak sih?
Aduh, bau banget, gak mau.
Namanya juga ojek ganti-ganti orang.
Eh, emang gue pikirin kalau lo ditilang?
Di depan ada polisi.
oh my god nggak ada
Kamu dari mana sih, Pi?
Udah malam banget ini.
Kakak hampir aja ke rumah teman kamu.
Maaf banget ya, Kak.
Tadi pelajaran yang dibahas tuh banyak banget.
Jadi ya makanya Opi agak telat pulangnya.
Kamu dianterin kan?
Iya dianterin kok tadi sampai ujung jalan situ.
Ya udah, lain kali kalau kamu mau pulang telat, kamu telepon Bos Surti ya.
Kakak bingung cari kamu di mana.
Iya, Kak. Maafin Opi ya.
Iya. Udah makan?
Udah, Kak.
ya udah kamu sih lat
Ya udah kamu istirahat ya.
Kak Opi udah pulang.
Tika kok belum tidur?
Nggak bisa tidur.
Tika mikirin Kak Opi.
Kopi cuma telat pulang aja.
Soalnya tadi Kak Opi jalan kaki.
Daripada dipakai buat ongkos.
Mending buat beli ini.
Tadi Kopi beli apel di jalan.
Biar kamu cepat sembuh.
Makasih ya, Kak.
Kak Opi baik banget.
Demi Tika, Kak Opi kerja.
Habis itu pulangnya jalan kaki.
Pika, kamu kan udah kakak anggap sebagai adik sendiri.
Kak, kalau kakak udah ketemu sama orang tua kakak lagi,
Kakak masih mau nganggep Tika adik?
Yaudah, kamu makan sekarang apelnya.
Tapi Tika pengen dipeluk sama Kak Opi.
Udah sini kakak peluk.
Laura, Laura, nasib lo tuh sekarang emang udah apes ya, Ra.
Udah lo ditangkep sama polisi, terus lo diusir sama bokap lo.
Ditambah lagi lo harus naik ojek, Ra.
Ya ampun, Ra. Lo tuh mimpi apa sih, Ra?
Tahu deh, Umi bau banget padahal cuci rambut 7 kali, tahu nggak?
Pokoknya besok harus ke salon, terus therapy.
Emangnya lo punya duit? Lo kan udah jatuh miskin, Ra.
Jangan nyindir dong, biarpun kayak gini, Mami itu kasih aku uang.
Tadinya sih suruh ke hotel, tapi males banget sendiri.
Mendingan nginep sini, ya nggak? Terus uangnya dipakai untuk shopping.
Tapi kayaknya lu juga harus sandiwara gitu deh, Ra.
Mungkin lo ceritanya mungkin lo udah berubah gitu biar bokap lo percaya, ya nggak?
Itu mah gampang, of course I'll do it.
Ya ada lah, gue gitu.
Gue pinjem ya, soalnya gak enak banget nggak punya HP.
Nih, lo pakai handphone gue. Semuanya beres, Laura sayang.
Pokoknya selama lo dalam masa pengusiran bokap lo, lo aman sama gue. Oke?